Beberapa isu yang berkembang adalah seperti bagaimana keamanan di jalan.
Kita lihat di media sosial ada ini, ada itu, dan lain sebagainya.
Mungkin ini yang paling kompeten adalah Mas Setio dari Polri menyampaikan apa yang terjadi di sana.
Dan apa upaya-upaya yang kita lakukan untuk membuat masyarakat di sana sebetulnya aman.
Kemudian juga teman-teman media, termasuk teman-teman media yang ke sana meliput di sana pun rasa aman.
Terima kasih, Pak Menteri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang kami hormati Bapak Menteri Kominfo, Bu Dirjen, rekan-rekan yang hadir, wartawan.
Tadi sudah banyak disampaikan oleh Pak Topo mengenai kegiatan penanggulangan bencana.
Saya akan membahas tentang yang terkait dengan pengamanan khususnya Polri.
Tadi sampaikan bahwa ada 2.000 personil dari Polri.
Kami sampaikan bahwa secara bertahap Polri akan mengirimkan 2.143 personil BKO.
Artinya bawah kendali operasi.
Jadi ini adalah anggota-anggota dari Mabes Polri, anggota dari Polda-Polda seluruh Indonesia.
Yang dikirim ke Sulawesi Tengah.
143 personil tersebut terdiri dari Satuan-Satuan Brimob, Satuan Sabara,
DVI untuk mengidentifikasi.
Kemudian K9 ini adalah khusus yang dikirim adalah anjing.
Dari Polsatwa sudah mengirim 4 ekor anjing untuk melakukan bantuan untuk melakukan identifikasi.
Masih di reruntuhan.
Kemudian dari Polda Sulsel juga mengirim 2 ekor anjing.
Sementara masih ada rencana nanti akan dikirim juga beberapa kalau memang diperlukan.
Karena di Lombok juga masih ditugaskan.
Dari personil ini yang baru masuk ke Polda Sulteng karena keterbatasan sarana prasarana transportasi.
Saya mendapatkan informasi baru.
Sekitar 600 atau sekitar 6 SSK.
Dan ini akan terus berlanjut, bertahap akan mendukung pelaksanaan kegiatan di sana.
Kemudian pengiriman bantuan yang dari Mabes Polri dan dari beberapa Polda.
Saya sampaikan di sini yaitu satu kapal hospital yang membantu pengobatan dan operasi korban luka-luka.
Kemudian dua kapal water treatment.
Yaitu kapal polisi Abimanyu.
Kapal polisi Bisma.
Yang mengolah air laut menjadi air tawar dengan kemampuan mencapai 20 ton air per hari.
Moga-moga ini bermanfaat di sana.
Kemudian dua mobil water treatment yang juga mengolah air laut menjadi air bersih.
Tiga kapal mengangkut bantuan bahan pangan dan perlengkapan.
Kemudian kapal polisi Nakula.
Membantu evakuasi dan pengamanan.
Pesawat fixed wing, yaitu CN 290.
Ini produksi dari PT DI.
Serta dua helikopter Dolphin dan Bolko untuk mengangkut personil dan bahan pangan.
Truk angkut, 7 ambulans, 12 jeep.
Ini untuk patroli.
Peralatan dapur lapangan, 100 tenda, 50 genset, dan alat komunikasi.
Bantuan ini tentunya untuk mendukung operasional Polri di daerah bencana.
Selain itu juga dari logistik Polri dikirimkan 1.000 kardus makanan tambahan Polri.
Kemudian dari Baharkam juga mengirim beras.
Mengirim mie instan, air mineral, gula, dan makanan siap saji yang lain.
Kemudian dari polda-polda lain juga mengirim, ada yang mengirim makanan dan mengirimkan uang.
Kegiatan pengamanan yang dilaksanakan, mungkin tadi sudah disinggung oleh Pak Topo.
Yaitu pengawalan khususnya bahan-bahan pokok khusus BBM.
Tadi pagi BBM sudah masuk, alhamdulillah.
Kemudian sembako juga dikawal.
Dari Sulbar ke Palu, dari Toli-Toli juga masuk melalui darat.
Pengawalan dan pengamanan pendistribusian BBM ke SPBU-SPBU.
Ya, ini juga dikawal.
Dan di SPBU sendiri juga dikawal oleh anggota, diamankan oleh anggota Polri.
Personil Polri berusaha membuka jalur masuk ke kedua wilayah di Donggala.
Yaitu di Kecamatan Serenja dan Kecamatan Balaesang untuk jalur penanganan dan memberikan bantuan.
Sementara masih proses nih.
Melakukan langkah-langkah hukum secara tegas dan terukur bagi masyarakat yang melakukan pelanggaran hukum.
Dengan hasil sebagai berikut.
Kasus pencurian dengan pemberatan pasal 363 KUHP.
Yaitu melakukan pencurian di saat bencana alam dengan tersangka 49 orang.
Yaitu di Mall Tatura 28 tersangka.
ATM Center Baubungo 7 tersangka.
Gudang Adira satu tersangka.
Anjungan Nusantara 7 tersangka.
Grand Mall, dua tersangka.
Dan ATM Center Jalan S. Parman 4 tersangka.
Barang bukti yang diamankan berupa sound system, LCD, printer, salon, amplifier, mesin ATM.
Linggis, betel, obeng, sepeda motor, AC, kunci, kunci Inggris, palu, selang, botol, kompresor AC, dispenser, mikrofon.
Satu karung sandal, satu karung sepatu, satu dus pakaian dan celana.
Upaya yang dilakukan oleh rekan-rekan Polri di sana.
Ini adalah penanganan tim Gakkum gabungan dari Ditreskrim Polda dan Satreskrim Polres Palu.
Yang telah melakukan penahanan terhadap para tersangka tersebut.
Pengamanan ATM mandiri di Jalan Towa BNS.
Pada saat akan dijarah atau dirusak, masyarakat sempat melarikan diri.
Sama juga di ATM BNI Tawa Palu, kemudian juga di UNISA, Universitas Islam Al Khairat.
Dilakukan penjagaan juga ATM, serta SPBU dan ATM-ATM yang lain.
Satu hal rekan-rekan sekalian terkait dengan berita hoax.
Berita hoax yang muncul yaitu tentang himbauan menyelamatkan diri karena bendungan Bilibili retak.
Telah diklarifikasi oleh Polres Goa bahwa bendungan dalam keadaan baik dan aman.
Kemudian berita hoax yang kedua adalah informasi gempa susulan 8,1 skala Richter.
Telah diklarifikasi oleh BNPB bahwa itu tidak benar.
Uploadan foto dari netizen seolah-olah.
Korban bencana oleh tim Cyber Polri diketahui foto tersebut adalah korban perang Timur Tengah.
Kabar bahwa warga blokade dan menjarah Bandara Mutiara yang benar adalah warga mengantri mau naik pesawat.
Terhadap akun-akun yang menyebarkan hoax tersebut telah diidentifikasi dan dilakukan penegakan hukum.
Ini tentunya bekerja sama dengan Pak Menteri dari.

berita tersebut terkait penyelamatkan diri
berita tersebut terkait penyelamatkan diri
Kemudian langkah koordinasi Ditkrimum Polda Sulteng terkait larinya napi dari lapas di wilayah Sulteng.
Yang pertama, Lapas Donggala.
Jumlah napi yang kabur 342 orang.
Sudah kembali 260 orang.
Yang belum kembali 82 orang.
Tahanan jajaran Polres Donggala lengkap 35 orang.
Lapas Palu jumlah napi yang keluar 465 orang.
Ini sengaja dilepas oleh Kalapas karena situasi gempa kemarin.
Sudah kembali 28 orang.
Belum kembali 437 orang.
Moga-moga cepat kembali ke jalan yang benar.
Lapas Petobo Palu, jumlah napi yang keluar.
Ini juga sengaja dilepas.
Menghindari korban yang lebih banyak.

Sudah kembali 82 orang.
Belum kembali 582 orang.
Rutan Polda Sulteng jumlah 117 orang.
Lengkap dan aman.
Rutan Polres Palu seluruhnya dititip di Rutan Mapolda Sulteng.
Rutan Polres Sigi jumlah 26 orang.
Satu orang melarikan diri dan belum kembali.
Untuk update terakhir.
Korban dari anggota Polri berjumlah 11 orang.
Dan 9 orang sudah mendapatkan kenaikan pangkat anumerta.
Karena yang bersangkutan sedang melaksanakan tugas dan gugur dalam tugas.
Dua orang ini baru diketemukan siang tadi.
Menghimbau kepada pihak yang memberikan bantuan.
Agar berkoordinasi dengan Satgas atau Posko gabungan.
Untuk pengawalan dan pengaturan pendistribusian.
Jadi jangan sendiri-sendiri.
Karena kalau sendiri-sendiri kami sulit juga untuk mengontrol.
Sulit untuk mengamankan.
Situasi wilayah Palu, Donggala, Kabupaten Sigi.
Sejak kemarin tanggal 1 sudah kondusif.
Pasokan dan distribusi BBM telah terpenuhi dengan dikawal personel TNI dan Polri.
Tidak ada lagi aksi pencurian.
Personil pengamanan sudah melaksanakan penjagaan di lokasi rawan.
Kejahatan dan patroli dari fungsi preventif.
Serta fungsi reskrim terus dilakukan.
Seluruh personil Polri terus memaksimalkan misi kemanusiaan siang maupun malam.
Terutama berusaha membuka jalur-jalur wilayah yang masih terhambat jalur transportasinya.
Intinya situasi sudah terkendali.
Jadi jangan khawatir, tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.